Sebanyak 22 siswa Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat atau Secapa AD melakukan donor.
Plasma darah di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto pada Kamis 13 Agustus 2022.
Mereka merupakan penyintas COVID-19 yang telah dinyatakan sembuh melalui tes polymerase chain.
Reaction. Antibodi yang terkandung dalam plasma darah diharapkan dapat membantu sistem kekebalan.
Tubuh pasien COVID-19 melalui terapi plasma konvalesen. Karena kami pengen mengabdi kepada
Negara kita untuk memberikan donor darah gitu. Untuk prosesnya itu di swab dulu. Kita di swab kurang
Lebih ada 8 kali, kemudian ditambah dengan pengecekan darah. Setiap satu pendonor dapat

Plasma darahnya atau dapat menghasilkan 3 kantung plasma darah. Plasma darah ini
Kemudian akan dimasukkan di pendingin dengan suhu minus 31 derajat Celcius agar bisa disimpan hingga
1 tahun. Screening antibodi kita periksa dahulu, setelah kemudian pemeriksaan untuk penyaring dari
Bebas penyakit menular atau yang disebut dengan pemeriksaan IMLTD yang terdiri dari hepatitis B,
C dan sipilis juga HIV. Dan ketiga, tetap yang dilakukan titer antibodi. Sejak Senin 3 Agustus 2020 telah
Ada 339 kantung plasma darah yang berhasil dikumpulkan dari 113 siswa Secapa AD. Plasma
Darah ini sudah didistribusikan ke 69 rumah sakit di sejumlah daerah di Indonesia. Satrio Adi, Indra.